Bang Jaya, masakan Ella udah siap nih.
Makan yuk.
Ipin, kamu jangan begitu dong sayang. Masa piringnya dibanting?
Makanannya nggak enak.
Rasanya emang aneh sih.
Eh, Ipin, Pin, Pin, kamu pasti nggak betah di sana, ya kan?
Kamu gak betah kan?
Iya, Ipin nggak mau ke sana lagi. Rumahnya jelek.
Eh, nyaman.
Ada di dalam.

Mendingan kita ke belakang yuk.
Ada yang beliin hadiah lu buat kamu.
Siapa yang beliin?
Po Oda ya?
Ini buat kamu.
Makasih ya Tante Rika. Tante Rika baik deh.
Pin, kemudian kita belakang yuk.
Selamat ya, Jai.
Iya, tadi gue jalan sama Oda.
Ya, gue bingung nyari kado buat lo.
Ya udah, kata Oda beliin buat Ipin.
Aja.
ini banget kasih ya
aku mau disantane pozy siap

Lu jangan punya pikiran yang kagak-kagak sama Abah.
Iya bang, lo ngerti. Ya habis gimana ya? Rika sama Oda tuh udah deket banget. Lu kan tahu sendiri.
Rika tuh orangnya rame, pinter lagi, cocok sama si Oda. Tapi iya juga sih, Bang, emang.
Lah, lu percaya kan sama abang?
Paling nyak tuh. Iya.
Kita temuin Nyak dulu ya.
Ada apaan sih? Hah?
Jadi begini kelakuan bini lo ya. Datang bukannya cari mertua.
Dia anggapnya ini apa?
Maafin Nya, Ella kata temennya tadi lagi istirahat. Makanya Ella. Alasan. Kayak si Rika noh. Udah.
kalau datang langsung nyari gue nggak kayak lo main masuk aja lo pikir ini rumah lo udah jadi

Rumah lo apa? Udah jadi hak lo. Ya Allah, Nya, Ella mah gak ada pikiran begitu sama Nya. Makanya kelakuan lo itu kalau datang cari mertua kek, ngobrol basa-basi kek, gimana? Aduh.
Eh,
Udah lah, Nyak.
Udah apa bang, biarin aja bang.
Mangela mantu.
Nggak bener kali, Bang.
Udah gak apa-apa, duduk deh.
Biasa kalau nyangkul begitu mah.
Lo nggak usah pikirin apa yang Mak omongin tadi.
Itu artinya dia cinta banget sama lo.
Dari awal pernikahan kita.
Kayaknya kita nggak pernah direstuin ya, Bang.
Pengen dah, Bang.
Jadi mantu yang baik.
Bisa diakuin namanya.
Masakan Ella udah siap nih.
yuk makan yuk
Kamu jangan begitu dong, sayang.
Ada apa ini?
Kak Nana
Rasanya emang aneh sih.
Ah, ini apaan sih?
Orang enak-enak aja masakannya si Ella.
Apanya yang enak sih, Bang?
Udah aja mau muntah nih.
Eh, lo lagi. Kalau ngomong jangan dilebih-lebihin lo.
Siapa yang lebih-lebihin, Bang?

kalau emang gak enak
Aja bilang.
Lagian Bang, biar dia belajar tuh.
Gimana jadi istri yang baik.
Mesti pinter semuanya.
Jangan cuma pinter ngerayu suami aja di ranjang.
Biar ibu yang bikinin ya.
Gak usah, biar Ipin aja yang bikin sendiri.
Kita beli di warung seberang aja udah yuk. Yuk, yuk, yuk.

Lu mau bunuh ponakan gua ya? Hah?
Kita bawa aja ke Ipin ke rumah sakit.
Ibu Ella jahat. Udah, nggak usah.
Sok perhatian. Ayo.
Maafin bang semua kecerobohan Ella, bang.
Ella nggak sengaja, Bang.
Ella cuma pengen, Bang.
Semua orang nih di rumah.
Nggak tahu deh ah.
Udah semua dah?
Marinya Ella bantuin ya, Nya.
Repotin amat sih lu di sini.
Mau ke mana, Bang?